Menteri Kesehatan Budi G. Sadikin angkat bicara mengenai pro kontra pemecatan Dr. Terawan dari Organisasi Ikatan Dokter Indonesia atau IDI.
Ia menyebut sudah bertemu dengan pihak IDI ataupun Terawan dan dalam waktu dekat kedua pihak akan duduk bersama.
Ini disampaikan Menteri Kesehatan Budi G. Sadikin saat dijumpai di Istana Negara Selasa siang.
Berdasarkan pertemuan dengan kedua pihak, Budi menegaskan sudah ada titik temu khususnya dalam upaya mendiskusikan pro kontra pemecatan Dr. Terawan dari organisasi IDI.
Sebelumnya Senin lalu, IDI melakukan pertemuan dengan Komisi 9 yang salah satunya membahas pro kontra pemecatan Dr. Terbaik untuk masyarakat dan juga terbaik untuk seluruh anggota Ikatan Dokter Indonesia. Tetap solid ke depan dan kita senantiasa berdiri. Terawan. Saya sudah ketemu dengan IDI, saya juga sudah ketemu dengan Dr. Terawan. Jadi dua-duanya saya sudah ketemu, saya sudah bicara dengan mereka dan alhamdulillah sudah ada titik temu lah. Sehingga nanti Dr. Terawan dan IDI.
Bareng-bareng untuk bisa mendiskusikan masalah ini. Saya rasa banyak masalah yang lebih besar, bukan hanya di sektor kesehatan. Tadi Bapak Presiden kan menyampaikan masalah ekonomi dunia ini banyak sekali pengaruhnya.
Terutama ke energi dan pangan, jadi saya rasa lebih baik kita luangkan waktunya untuk beresin itu.
Dan mudah-mudahan dalam waktu singkat Dr. Terawan dan Idi bisa bertemu.